Kalau yang Satya Lencana ini ada kriteria-kriteria tambahan. Di situ Ibu Khofifah yang dapat.
Memang apa masuknya di yang penghargaan Kemendagri dalam kinerja pemerintahan daerah.
Kalau yang Satya Lencana ini ada kriteria-kriteria tambahan. Di situ Ibu Khofifah yang dapat.
Terus Pak Bobi juga dapat ya.
Di samping Pak Banyuwangi juga dapat. Kriteria tambahannya apa? Ya, saya nggak tahu. Itu pasti dari tim yang gabungan internal eksternal itu memiliki kriteria tersendiri.
Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.